Rentetan kesaksian dihadirkan dalam sidang korupsi KTP elektronik hari ini.
Sejumlah nama politisi Senayan yang disebut namanya dalam surat dakwaan dalam sidang pertama.
Kini menjawab tudingan tersebut.
Dan seperti yang sudah saya sebutkan sebelumnya, kami membahasnya kali ini dengan
Tama Satria Langkun, pegiat anti korupsi dari Indonesia Corruption Watch.
Baik, Bung Tama, kalau Anda melihat catatan Anda secara sederhana saja di awal ini.
Melihat persidangan ketiga hari ini seperti apa?
Kasus korupsi dengan kerugian negara yang luar biasa besar, 2,3 triliun rupiah.
Iya, sebetulnya kan ini masih panjang prosesnya.
Tentu yang kita lihat sekarang baru kesaksian kesaksian sejumlah pihak.
Fakta-fakta menarik yang sebelumnya sebetulnya kan juga sudah hal menarik itu banyak sekali.
Misalnya pengakuan pengakuan bahwa betul menerima, bahwa betul melakukan.
Walaupun dibantah misalnya dalam kasus Pak Gamawan misalnya.
Dia menerima uang walaupun alasannya misalnya untuk berobat, untuk beli tanah dan lain sebagainya.
Tentu ini menjadi hal yang sebetulnya orang dulu ragu, ah mana mungkin Pak Gamawan.
Tapi mulai terang benderang pelan-pelan.
Sekarang makin kelihatan betul.
Kemudian juga skema.
Skema misalnya peran aktifnya di mana.
Kalau dari dakwaan kan sebetulnya Miriam ini kan menjadi penyambung ya.
Kalau misalnya ada Pak Khairumam yang kemudian menyuruh, meminta dan segala macam melalui Miriam.
Ini kalau kita lihat dari konstruksi yang dibangun di dakwaan.
Tentu surat dakwaan ya.
Ini kan sudah mulai kelihatan sebetulnya bagaimana perannya, apa yang terjadi makin terang begitu.
Walaupun misalnya pada akhirnya ada pencabutan keterangan.
Tentu ini kita hargai sebagai hak.
Ya, tentu saja itu sebagai hak.
Tapi ini kan semua sudah dilakukan, sudah diambil keterangan.
Kemudian juga sepanjang para penyidik KPK mengambil keterangan dengan ketentuan yang benar.
Menurut saya ini nggak akan jadi masalah yang besar buat KPK.
Jadi surat dakwaan yang dibacakan di sidang perdana, sidang pertama begitu.
Disebutkan nama-nama, masih mungkin beberapa pihak masih terbelah begitu ya.
Ada yang yakin betul, ada yang tidak yakin betul.
Tapi begitu mulai kedua, oh ternyata Pak Gamawan nerima.
Tapi dia kan alasannya masih begini. Gitu kan.
Itu apa namanya sudah mulai terang benderang perlahan-lahan.
Sudah mulai makin kelihatan konstruktif.
Alur dari keterangan Miriam S. Haryani ini hari ini juga semakin menunjukkan bahwa ternyata betul juga nih.
Apa surat di dalam surat dakwaan begitu ya.
Jadi memang kan orang selama ini ragu kan, apa mungkin uang sebanyak itu bisa beredar di DPR.
Nah, sekarang sudah mulai makin terbuka.
Sisi sisi soal di pengadaannya betul ada pengaturan sudah muka terbuka.
Betul ada penerimaan uang mulai terbuka.
Di DPR juga begitu, ada proses yang dianggap masalah dalam penganggaran juga sekarang mulai terbuka.
Nah, tentu ini menjadi hal yang menurut saya.
Perkembangannya bagus begitu.
Nah, mungkin di sisi lain yang perlu kita lihat adalah terkait dengan kesaksian.
Karena kalau kita lihat biasanya beberapa perkara yang kita pantau prosesnya.
KPK tidak menjadikan kesaksian itu dia hanya berdiri sendiri.
Kan kadang-kadang dia punya alat bukti.
Kalau kemudian dua alat bukti yang dia miliki salah satunya adalah kesaksian.
Tentu KPK ada keraguan buat menaik ke proses persidangan.
Tentu harus ada yang lain.
Kekhawatiran seseorang mencabut pernyataan atau BAP-nya itu sudah hal yang sudah diantisipasi.
Karena ini bukan pertama kali.
KPK juga pernah mengalami beberapa perkara sebelumnya.
Nggak cukup kesaksian ya.
kesaksian karena apa
Ada beberapa yang misalnya dia kesaksiannya dia cabut.
Atau misalnya yang lain kondisi paling buruk saksinya meninggal atau hilang.
Nah, ini kan kemudian akan membuat pembuktian KPK akan menjadi persoalan.
Padahal di sisi lain KPK tidak punya kewenangan buat menghentikan penyidikan.
KPK tidak punya kewenangan buat menghentikan penuntutan.
Walaupun sekarang sedang diusulkan dalam revisi.
Dia harus jalan terus.
Makanya apa, untuk jalan terus dia tidak mungkin mengandalkan cuma dua alat bukti yang minimal.
Tidak mungkin ngawur dan mengandalkan satu.
Tentu akan dia banyak bukti yang dia coba. Paling.
Dan pandangan saya pasti lebih dari dua.
Ada bukti-bukti lain yang dia miliki.
Karena seperti yang dikhawatirkan.
Seperti yang terjadi hari ini begitu ya.
Terutama untuk menghadirkan saksi.
Berarti di dua persidangan sudah ya.
Itu diwarnai dengan bantahan.
Dan sekarang bantahan dan tangisan.
Kita coba akan melihat dulu cuplikan dari persidangan hari ini.
Ada kesaksian atau cuplikan per.
Kesaksian dari Miriam S. Haryani.
Dan juga ada Teguh Juwarno.
Ini keterangan saudara semua.
Ini di berita acara saya mengutip keterangan saudara.
Semua tidak, saudara tidak mengaku.
Waktu saudara dimintai keterangan di penyidik gimana?
Betul sekali, Pak yang mulia.
Seperti apa paksanya?
Saya diancam, Pak.
Diancam seperti apa?
Diancam seperti apa?
Saudara sebagai anggota dewan terhormat diminta keterangan.
Masa diancam apa iya?
Itu yang terjadi, Pak.
Diancam seperti apa?
Sama penyidik 3 orang.
Jadi waktu saya dipanggil.
Seingat saya, yang satu namanya Pak Novel.
Yang satu namanya Pak, seingat saya Pak Damanik.
Waktu pas saya baru duduk, dia sudah ngomong begini, Pak.
Ibu, tahun 2010 tuh mestinya udah saya tangkap.
Terus habis gitu saya ditekan-tekan lagi di situ.
2010 mestinya saudara sudah ditangkap.
Iya, kata Pak Novel begitu, Pak.
Iya, kenapa mau takut, mau ditangkap? Tentu ada alasannya.
Ya saya nggak tahu, Pak.
Saya ditekan terus.
Saya tertekan sekali, Pak, waktu.
Saudara pernah enggak membagi-bagikan uang?
Tidak, Pak, saya tidak pernah.
Yang pertama, Pak, Yang Mulia, fakta yang ingin saya sampaikan.
Ibu Mustokoweni meninggal pada tanggal 18 Juni 2019.
Dia anggota DPR juga ya?
Beliau adalah anggota DPR.
Jadi adalah tidak masuk akal terjadi pembagian uang di ruangan beliau.
Bahkan di situ disebutkan beliau juga salah satu penerima.
Bagaimana mungkin orang yang sudah meninggal menerima pembagian uang?
Di halaman 15 dalam dakwaan juga dinyatakan.
Saudari Miriam Haryani ini membagikan uang secara bertahap dengan perincian sebagai berikut.
Yang terdiri dari Heruman Harahap, Ganjar Pranowo, Teguh Juwarno, Taufik Effendi.
Yang mulia, saya membawa dokumen dan bukti-bukti.
Pada tahun 2020.
Saya sudah bukan anggota maupun pimpinan Komisi 2.
Saya hanya menjadi anggota dan pimpinan Komisi 2 sampai tanggal 21 September 2000.
Jadi sungguh sangat jahat dakwaan ini, maaf tuduhan ini kepada kami.
Karena kami sudah tidak mungkin berurusan dengan persoalan ini.
Coba kita akan ulas satu persatu ya.
Kita mulai dari yang terakhir dulu, Teguh Juwarno tadi.
Dia menyampaikan sepertinya firm ini.
Menyampaikan argumennya, bantahannya begitu.
Disebutkan dia kan mendapatkan pembagian uang dari Bu.
Di dalam surat dakwaan.
Mustokoweni disebutkan pun meninggal pada tanggal 18 Juni 2010.
Tidak masuk akal pembagian uang di rumah beliau karena sudah meninggal.
Rumah Mustokoweni.
Dan tidak mungkin Mustokoweni terima jika orang sudah meninggal.
Bagaimana Anda melihat ini?
Argumen yang dibangun ini.
Karena mungkin dalam surat dakwaan disebutkan ada pembagian uang di saat.
Apa namanya setelah tanggal 18 Juli 2010 itu?
Dalam konteks pembuktian.
Harus membuktikan apa yang didalilkan.
Tentu misalnya ketika dia mengatakan.
Ada pembagian uang.
Bagi uang, dia harus buktikan.
Membagi uang itu siapa kepada siapa.
Siapa yang nerima?
Di mana tempatnya dan tanggalnya.
Ini tentu masih dalam tahap proses yang sedang berjalan.
Dalam konteks ini tentu ya kita juga menganggap itu hak ya.
Dia bantah, dia tidak terima.
Bahkan dalam konteks pembuktian.
Dia diam pun sebetulnya juga itu hak.
Sebetulnya bagi para saksi-saksi yang diperiksa.
Ketika ditanya diam.
Jadi persidangan itu bisa ya?
Boleh gitu ya, ada istilah namanya Miranda Silent ya.
Itu boleh sekali.
Nah, tetapi tentu ini kan akan dilihat dalam konteks nanti pembuktian.
Pasti ketika jaksa melakukan atau mendalilkan sebuah peristiwa.
Misalnya dikatakan si A terima, si B terima, ini motifnya.
C bagi-bagi uang. Bagi-bagi uang.
Itu pasti akan diuji di persidangan.
Nah, tentu kita masih belum melihat kira-kira fakta-fakta apa yang akan dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Jadi maksudnya nggak sesimpel.
Ya, tidak sederhana.
Misalnya ketika dia bantu.
Oke, nggak selesai.
Oh, ini nggak ada.
Tentu ketika dia mendalilkan.
KPK punya tanggung jawab untuk membuktikan.
Sebenarnya ketika KPK misalnya menaruh nama-nama.
Teguh Juwarno, Setya Novanto, dan lain-lain.
Misalnya termasuk perusahaan perusahaan atau korporasi yang diuntungkan.
Tentu dia punya kewajiban untuk membuktikan.
Karena kalau kemudian itu tidak bisa dibuktikan.
Ini akan jadi persoalan juga buat KPK.
Berarti KPK membuat dakwaan yang sebetulnya.
Yang tidak kuat.
Ya, seperti yang dianggap tadi.
Misalnya ngawur atau jahat dan lain sebagainya.
Nah, tentu ini masih dalam proses.
Masih kita tunggu.
Kita juga dari publik kan nggak tahu.
Apa yang dimiliki oleh KPK.
Tapi dalam konteks yang seperti sekarang.
Biarkan mengalir dulu.
Ya, kita masih menunggu proses ini.
Ini baru hari ketiga.
Iktp ini akan jadi sidang yang panjang.
Karena apa? Ini baru satu atau baru dua terdakwa.
Yang tentu ini masih harus nunggu sampai selesai. Benar.
Apalagi ada banyak nama yang disebut situ nanti.
Nanti itu apa namanya?
Masing-masing akan menjadi posisinya menjadi yang lain berbeda dengan.
Sekarang masih hadir sebagai saksi.
Nanti kita akan lihat.
Dari pembahasan ini disebutkan tadi bahwa.
Juwarno mengatakan 21 September 2010 sudah tidak menjadi anggota DPR.
Ini jadi teringat saya.
Ketika ada beberapa nama yang dicatut juga.
Ketika memberikan pernyataannya di dalam program ini juga.
Malam hari ini begitu.
Mengatakan namanya dicatut.
Nah, apakah ada kemungkinan celah dengan penjelasan ini?
Tapi mungkin konstruksi hukum yang sudah dibangun cerita oleh KPK.
Namanya memang dicatut.
sampai di sana kita akan coba mengulas ya
Kita harus break terlebih dahulu.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kembali saya akan mencoba mereview lagi begitu ya.
Apa yang disampaikan oleh Teguh Juara dalam persidangan hari ini.
Teguh Juwarno mengatakan bahwa.
Bu Mustokoweni meninggal pada 18 Juni 2010.
Tidak masuk akal ada pembagian uang di rumah Bu Mustokoweni.
Dana, apalagi dia disebutkan juga sebagai penerima.
Apalagi mau bagi bagi uang gitu.
Artinya tidak mungkin terjadi.
September 2010 disebutkan Teguh Juwarno juga bahwa dia sudah berhenti menjadi.
Tapi pertanyaan begini.
Apakah mungkin ini kemudian menjadi celah?
Nama nama mereka ini dicatut oleh orang tertentu.
Dalam konteks celah.
Ini memang sedari awal sudah kita sadari ya.
Ketika kita membaca dakwaan satu persatu.
Kita lihat konstruksi yang dibangun oleh jaksa.
Itu kan ketika ada saksi yang menurut kita.
Itu sudah meninggal.
Ini kan sebetulnya jadi pertanyaan.
Padahal kalau nggak dari peran.
Uang people di sana.
Dia kemudian mengetahui persis bagi-bagi dan segala macam.
Kemudian juga saksi lain ada juga yang meninggal.
Burhanuddin juga meninggal.
Jadi ada betul sekali.
Jadi ada dua yang menurut kita ini punya peran sentral.
Dia menjadi katalisator antara penyedia barang dan jasa.
Kemudian dengan terdakwa.
Kalau dalam argumentasi di persidangan kan jelas.
Lewat dakwaan dia katakan bahwa.
Ibu Miriam ini dia yang meminta uang pertama kali misalnya 5 miliar.
Buat proses di DPR dan segala macam.
Tentu ketika ini putus.
Ini akan jadi.
Berarti ini celah yang sangat serius dong.
Karena ini kan surat dakwaan ini dibangun oleh KPK sebenarnya. Betul sekali.
Dengan ada celah yang disadari celah.
Anda saja melihat.
Ketika melihat aja sudah terlihat celahnya sebenarnya.
Tapi kan kita juga lihat. Ini rentan.
Karena kita tidak memegang dokumen.
Tentu kita hanya lihat dari dakwaan yang dibangun.
Nah, tetapi kan KPK sudah menjanjikan.
KPK sudah mengatakan bahwa.
Walaupun dia meninggal.
Kita sudah punya kesaksian kesaksian yang cukup kuat.
Nah, ini yang sekarang kita tunggu.
Kira-kira apa yang mau KPK buktikan.
Kita masih bergantung pada itu.
tapi kalau melihat dari konsumen tadi
tapi celah ini sangat serius ya
Menurut saya ini menjadi celah yang penting ya.
Posisi dia sangat sentral tadi.
Misalnya dia menjadi katalisator.
Dia yang meminta.
Dan dia bilang Penghubung ya.
Ya, dan ada beberapa juga mungkin.
Frasa-frasa yang coba saya lihat dalam dakwaan.
Dia minta kepada pengusaha.
Atau kepada terdakwa.
Terdakwa menyiapkan uang.
Uang diambil dari para pengusaha.
Pengusaha atau penyedia barang dan jasa.
Kemudian uang itu akan diberikan.
Nah, kata akan ini ada beberapa kali yang.
Walaupun ada beberapa yang mengatakan.
Ya, ini langsung diberikan.
Tapi ada yang mengatakan.
Akan diberikan, akan diberikan.
Nah, mungkin kata akan ini.
Akan juga menjadi salah satu hal.
Yang kita tunggu.
Apakah akan ini?
Itu betul-betul sudah terjadi.
Nah, tentu ada banyak pertaruhan.
Dalam perkara iktp.
KPK sebetulnya mencoba membuktikan konstruksi.
Yang besar sekali.
Dia tidak hanya bicara soal korupsi pengadaan.
Kalau ngomong korupsi pengadaan.
Sebetulnya sudah selesai.
Beberapa pihak yang dibilang.
Dia terima, sudah ngaku.
Misalnya Ibu Diah.
Dua kali dia mengaku di persidang.
Walaupun sambil menangis.
Ya, saya terima.
Itu sudah clear.
Kemudian misalnya Pak Gamawan.
Walaupun dia bilang.
Ini nggak ada urusan sama.
Korupsi dan segala macam.
tapi dia terima
Seberapa relevan pengakuan Ibu Diah itu?
Kemudian membuktikan bahwa.
Nama-nama besar di politisi Senayan.
Maupun pejabat eksekutif saat itu.
Terkait dengan itu.
Ya, makanya ini kan ada beberapa kunci.
Yang harus kita lihat dalam proses persidangan.
Kunci yang pertama tentu.
Argumentasi kesaksian yang dibangun.
Nama Andi kan selalu disebut-sebut.
Kalau kita lihat tadi.
yang saya katakan tadi
Awal ini katalisator.
Dia yang menyambung.
Andi ini misalnya tadi.
Dia yang dalam tanda kutip.
Mengkondisikan di kementerian.
Bagaimana dengan terdakwa-terdakwa.
Kemudian dia juga bangun akses dengan pihak legislatif.
Yang katanya tadi.
Melchias Mekeng dalam kesaksiannya.
Saya nggak kenal.
dan lainnya nggak kenal
Ternyata dalam persidangan.
Ya, tentu ini juga akan diuji.
Jadi memang tadi.
Andi Narogong menurut saya dalam perkara ini.
Punya peran yang sangat penting.
Ibu Miriam juga sebetulnya punya peran yang sangat penting.
Tetapi KPK sudah menjanjikan.
Bahwa beberapa celah yang tadi sudah kita bahas.
Beberapa saksi yang meninggal.
KPK sudah punya backup.
Backup ya, itu yang kita harapkan ya.
Jadi kita positif thinking dulu sama KPK nih.
Itu ya agak kepagian.
Kemudian kalau kita mengambil kesimpulan.
Bahwa bantahan Pak Teguh Juwarno itu benar.
Bahwa kesimpulan yang dibangun oleh jaksa itu salah.
dan tidak bantu jahat
Tentu ini masih agak kepagian.
Dan kita juga masih harus menunggu.
Misalnya fakta-fakta apa yang disampaikan jaksa.
Untuk membantah keterangan para saksi yang disampaikan pada hari ini.
Karena kan sebenarnya publik ini kan khawatir begitu.
Khawatirnya begini.
Ketika disebut ada nama besar.
Nama-nama besar yang kita tahu.
Dari beberapa nama yang tercatat dalam surat dakwaan ini.
Lihai dalam selalu lolos dari berbagai kasus.
Dan bagaimanapun begitu ya.
Nah, maksudnya ketika ada celah sedikit pun seperti itu.
Dan surat dakwaan itu dibangun dengan celah yang jelas.
Yang Bung Tama aja bisa langsung melihat celah itu.
Dan buktinya digunakan oleh Teguh Juwarno hari ini.
Nah itu kan cukup mengkhawatirkan akhirnya.
Jangan ini drama rame-rame di awal aja.
Saya rasa memang mindset pengacara atau pengamat hukum.
Juga kelihatan.
Ketika dia melihat konstruksi.
Kita bicara hukum itu semuanya soal pembuktian.
Ketika dia bilang si B terima.
Oke, dia terima.
Buktinya apa, kapan, di mana, dan segala macam.
Tentu ini menjadi rangkaian-rangkaian yang dari awal kita cek dalam dakwaan.
Oh, betul ada penerimaan akan diberikan.
Tetapi kan ada pihak-pihak yang.
Wah, kok ini saksi sudah meninggal.
Oh, ini kok nggak ada.
Nah, ini akan menjadi hal yang menurut saya akan menarik ke depan.
Ada bantahan-bantahan yang tentu harus dikonfrontir oleh KPK.
Kalau KPK ingin membuktikan bahwa.
Ini bukan cuma korupsi pengadaan.
Tetapi ini juga korupsi penganggaran.
Korupsi penganggaran, sejak penganggaran sudah koruptif ya.
Jadi ini yang kemudian sedang dipertaruhkan.
Nah, memang kalau bicara soal perkaranya sendiri.
Ini kan prosesnya sudah dari 2010 bergulir begitu proses penganggaran.
Tentu sekarang 2017 kita harus lihat juga.
Kira-kira fakta-fakta apa yang dimiliki.
Nah, ini yang kemudian hari ini.
Kita baru melihat soal saksi.
Aja orang dipanggil, orang bantah, orang bilang iya dia terima.
Tapi kita belum punya informasi lain.
Yang berkembang di persidangan untuk mengukur.
Ini betul-betul terjadi atau tidak. Oke.
Kalau kita lihat sekarang.
Soal kesaksian dari Miriam tadi ya.
Itu diwarnai isak tangis.
Karena menceritakan tentang bagaimana dia ditekan.
Ketika diperiksa oleh penyidik.
Dan akhirnya mengubah BAP.
Begitu. Nah, apakah mungkin ini menjadi pertimbangan hakim ketika ada ditekan oleh penyidik?
Mungkin saja terjadi tidak sebenarnya?
Kalau tadi dalam pemberitaan juga disampaikan.
Bahwa hakim juga dalam sidang berikutnya.
Akan menghadirkan para penyidik yang dianggap menekan.
Tentu Tentu akan dilihat misalnya. Dikonfrontir ya.
Dalam konteks pemeriksaan di KPK.
Itu kan juga dilakukan secara prudent.
Dia menyiapkan kamera CCTV.
Dalam selama proses itu semuanya direkam.
Dan semuanya dilihat.
Nanti kita akan lihat misalnya.
Ketika itu ditampilkan di persidangan.
Mungkin yang sekarang sedang mengatakan saya ditekan.
Dia harus buktikan.
Di mana Letak ditekannya di mana?
Sambil nonton rekaman CCTV-nya.
Nanti kita akan lihat apakah nanti itu akan.
Tapi ada rekaman suaranya tidak?
Karena kan penjelasannya Bu Miriam tadi kan.
Bahwa ditekan, diancam harusnya sudah diangkat sejak 2010.
Kalau sepanjang informasi yang kita ketahui.
Itu pasti direkam ya.
Tetapi kita nggak tahu yang sekarang.
Tentu kita masih nunggu proses pembuktian.
Nah, kalau kita lihat misalnya dalam proses proses.
mendampingkan yang kita lakukan
Itu kan juga sebenarnya sudah jelas.
Kita saja ketika kita mendampingi ada warga yang diproses secara hukum.
Itu kan sudah dikatakan.
Kalau sampai penyidik mengarahkan.
Tertentu jangan tanda tangan BAP.
Kalau kemudian penyidik mengancam.
Jangan tanda tangan BKP.
Karena itu hak yang dilindungi.
Nah, sekarang kita lihat ancamannya apa?
KPK bilang harus ditangkap 2009.
Tentu KPK juga punya sesuatu hal mungkin di tahun 2010.
Terkait dengan peristiwa-peristiwa yang layak ditanyakan kepada para saksi.
Nah, ini menurut saya menjadi hal yang kita akan tunggu nanti prosesnya.
Tapi dalam konteks.
Bukan hari Senin katanya akan dikonfrontir ya.
Kapasitas sebagai anggota DPR.
Harusnya dia mengerti betul proses seperti ini.
Jadi nggak masuk akal. Ya, misalnya dia katakan.
Dia bilang kalau memang dia ditekan.
Harusnya dia tidak perlu tanda tangan BAP.
Tapi memang tadi kan ada ruang misalnya.
Seketika tanda tangan, dikasih waktu untuk memperbaiki.
Dan tadi dalam persidangan disampaikan kan.
Ada beberapa kali perbaikan dilakukan oleh saksi.
Nah, ini kan sebenarnya ruangnya sudah terbuka.
Oke, kalau kamu sekarang bantah.
Boleh diperbaiki silahkan.
Jadi sebenarnya ruang untuk memperbaiki kesaksian.
Termasuk mencabut itu kan juga ada.
Nah, ini yang nanti kita akan tunggu.
Tapi begini, Mas Tama.
Mungkin orang yang awam secara detail.
Bagaimana proses persidangan ya.
Kalau misalnya melihat yang terjadi hari ini itu kan.
Terkesan seperti persidangan yang terdakwanya adalah.
Miriam, Teguh Juwarno.
Kemudian Taufik Effendi.
Kalau di persidangan sebelumnya mungkin Gamawan Fauzi.
padahal sebenarnya terdakwanya ini kan
Sugiharto dan Irman. Bagaimana relevansinya?
Namanya kesaksian kesaksian yang disampaikan oleh.
Beberapa nama politisi tadi.
Bisa justru membuktikan nama Irman dan Sugiharto.
Sebenarnya bagaimana sih konstruksinya?
Ini kan kalau kita lihat ya.
Dalam pembuatan dakwaan.
Sebetulnya kewajiban utama jaksa.
Itu membuktikan dakwaan kepada pihak yang didakwakan.
Nah, dalam bahasa istilah kan.
Dia harus terang, bahkan lebih terang dari matahari.
Kira-kira begitulah istilah yang suka dipakai.
Nah, kita lihat misalnya ketika dia didalilkan.
Oh, dia betul-betul menggunakan uang.
Ada uang yang diberikan kepada DPR kan kita lihat.
Bahwa dalam konstruksi kan jelas.
Bahwa ketika Miriam misalnya dapat uang.
Itu uang dari terdakwa.
Itu ada kata kunci di situ.
Nah, ini yang coba dia buktikan.
Betul nggak terdakwa memberikan uang?
Betul nggak terdakwa kemudian menggunakan kewenangannya?
Ada penyedia barang dan jasa yang mau tender.
Uang diberikan sebelum lelang dilakukan.
Itu betul nggak?
Nah, jadi menurut saya ini bukan suatu hal yang terpisah. Bukan.
Jadi nggak bisa dipisah.
Karena orang melihat kesannya kok terdakwanya yang nama politisi-politisi ini.
Tapi kan kita harus lihat juga.
Orang-orang yang sekarang dimintai keterangan sebagai saksi.
Adalah orang-orang yang juga masuk dalam dakwaan.
Jadi sebenarnya ini saling terkait.
Tadi dalam konteks pengadaan misalnya.
Dijelaskan bagaimana peran para pihak.
Ketika anggota DPR dipanggil kesaksiannya.
Tentu itu sebenarnya untuk membuktikan terdakwa.
Betul nggak tadi?
Tapi kalau kemudian saksinya pada membantah.
Sampai ada menangis.
Dan lain lain tadi.
Posisi terdakwa menjadi bebas.
kemungkinan bisa dipercaya
Kemungkinan lepasnya bisa.
Harus lihat satu persatu memang.
Satu sisi kalau dalam konteks pengadaannya sudah clear.
Menurut pandangan saya.
Nah, kemudian di sisi lain.
Untuk yang nama-nama Miriam.
Kan sebetulnya jaksa salah satu pegangan adalah BAP.
Nah, sekarang BAP-nya ditarik.
Tentu ini akan jadi tantangan KPK buat membuktikan.
Yang lain misalnya.
Nama-nama seperti Teguh Juwarno.
Bahkan misalnya Marquez Mekeng sekalipun misalnya.
Dia kan juga diperiksa tidak lama.
Apa kewenangannya, apa tanggung jawabnya, kapan dia menjabat.
Namanya masuk dalam dakwaan. Nah, sekarang dia bantah.
Bahkan sekarang dia melaporkan para saksi.
Dalam pandangan saya tetap menjadi sebuah hak ya.
Silahkan saja dibantah.
Tapi tentu KPK punya kewajiban untuk membuktikan.
Penerimaan uang itu betul terjadi.
Oke, baik. Itu kan sekarang diwarnai terakhir ya.
Diwarnai bantahan, diwarnai tangisan.
Kemudian mungkin ada sumpah minta dikutuk dan lain sebagainya.
Begitu kalau terbukti menerima.
Ketika disebutkan yang membantah itu kan rata rata para politisinya ya.
Yang disebut ikut terlibat.
Nama nama para pejabat dari kementerian terkait.
Termasuk pada presiden sebelumnya.
Ibu Diah Anggraini.
Mantan Sekjen Kemendagri ya. Itu mengatur apa?
Mengungkapkan fakta persidangan.
Bahwa ada pertemuan dengan.
Setia Novanto dengan dua terdakwa.
Yang sebelumnya oleh Setia Novanto sendiri.
Di luar ya, di luar persidangan.
Dalam konferensi pers mengatakan tidak mengenal. Tidak mengenal.
Apakah dalam persidangan dengan terdakwa
Irman dan Sugiharto ini akan ada.
Antara misalnya keterangan.
Seorang Dia Anggraini dengan.
Dalam persidangan Irman dan Sugiharto ya?
Tentu itu mungkin ya, karena apa?
Posisi Setia Novanto kenapa dia disebut?
Itu juga pasti ada hubungan dengan terdakwa.
Kenapa nama Diha Anggraini?
Kemudian disebut dalam fakta persidangan.
Karena memang dia juga ada hubungan sama terdakwa.
Nah, dalam konteks akan dikonfrontir atau tidak.
Tentu ini menjadi peluang-peluang yang mungkin terjadi.
Menurut Anda sangat perlu tidak dikonfrontir? Pendapat Anda.
Kita kan belum melihat bukti yang lainnya.
Kalau sementara ini memang perlu dikonfrontir.
Sementara ini karena apa?
Kita baru melihat kesaksian. Kita belum melihat misalnya.
KPK menyaksikan, oh ini ada bukti aliran dana.
Atau misalnya, oh KPK membuktikan.
Ini ada beberapa bukti penarikan uang.
Di kas para perusahaan-perusahaan.
Untuk diberikan kepada pihak-pihak tertentu.
Kita belum melihat bukti-bukti yang seperti itu.
Tentu dalam konteks yang sementara.
Memang perlu di cross check antara satu saksi.
Dengan saksi yang lain. Tapi nanti saksi yang lain apa.
Bukti yang lain saya harap juga.
Disajikan oleh KPK dalam persidangan. Baik.
Menarik analisis pada hari ini, nanti kita akan.
Lanjutkan atau lihat bagaimana persidangan selanjutnya.
Apakah masih diwarnai bantahan-bantahan juga?
Kemungkinan besar ya masih akan.
Ya, saya yakin ada bantahan.
Karena beberapa nama belum sudah melaporkan saksi.
Berarti dia akan membantah semua yang disampaikan.
Memang masih ada beberapa nama besar.
Yang belum dijadwalkan hadir ya.
Nama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Nama Menkumham Yasona Lawli itu.
Menurutnya apa masyarakat menantikan.
Bagaimana keterangan mereka.
Begitu sebenarnya karena tidak bisa hanya melihat surat dakwaan.
Poinnya sih kalau dalam pandangan saya.
Kalau memang betul-betul menerima.
Baiknya ngaku karena apa?
Itu akan mengurangi hukuman.
Ketimbang dia membantah bahkan ya menurut saya itu menjadi sisi yang dipertimbangkan. Oh, ada efek yang
Kita lihat di persidangan selanjutnya.
Terima kasih Bung Tama Setia Langun atas analisisnya malam hari ini.